Inilah tulisan Lina Rizkianti di media sosial, seorang ibu dari Surabaya, Jawa Timur.
Yang bercerita pengalamannya sebagai keluarga penyintas COVID-19. Ibu empat anak ini bercerita
5 dari 6 anggota keluarganya dinyatakan positif COVID-19 awal Mei atau saat awal Ramadan.
Kemarin. Pertama, suaminya, Erik Kurniawan, dinyatakan positif dengan gejala, sementara
Ia sendiri dinyatakan positif dengan tanpa gejala sama sekali. Menyusul tiga putranya.
Berusia 11, 8, dan 5 tahun juga dinyatakan positif tes swab dengan gejala ringan. Pertama ini ada
Gejala tapi ringan banget, Mbak. Jadi kalau demam sih nggak ada ya, normal gitu. Cuman kalau
Misalnya waktu sahur itu sering bersin-bersin anak-anak. Jadi ya bersin tapi hanya sampai jam 7 gitu. Kadang-kadang kalau siang.
Bersin tapi jarang banget. Hmm. Terus anak yang ketiga itu sempat demam, ya anget-anget summer gitu. Hmm. Cuman Hmm.
Kami beli paracetamol, terus obat-obat yang tersedia di dalam rumah, alhamdulillah sudah langsung sembuh gitu. Usia 11. Dipanggil sekarang atau gimana?
Erik Kurniawan, sang ayah yang positif dengan gejala,
Dirawat dan diisolasi di rumah sakit selama 2 pekan. Sementara Lina yang positif tanpa gejala dan
Ketiga anaknya yang positif dengan gejala ringan dirawat di rumah dengan pengobatan beserta dukungan.
Tim medis yang memantau. Bahwasanya kita ini harus senantiasa positif ya dalam kondisi kita apa namanya.
Menghadapi ujian, cobaan dengan penyakit ini, kita tetap harus optimis bahwasanya kita bisa survive, bisa sehat.
Bisa kembali sembuh. Nah, saya pikir motivasi ini yang sangat penting dimiliki oleh semua pasien yang saat ini mungkin masih sedang dirawat. Gitu. Jadi keyakinan untuk
Bisa sembuh, tawakal, ya perbanyak doa.
Imunitasnya ditingkatkan, ya, makan yang banyak, minum vitamin, kira-kira.
pasien yang yang saat ini mungkin pasti sedang ditawar jadi keyakinan untuk bisa sembuh tawakal
yang berbanyak doa imunitas yang ditingkatkan makan yang banyak minum vitamin kira kira begitulah dan
Rumah. Insya Allah semuanya akan berjalan dengan baik. Bappeda gitu ya.
Ketua Tim Tracing Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Dr. Kohar Haris Santoso.
Menyatakan kini anak-anak memang memiliki resiko terpapar. Ketularannya yang paling
Banyak memang dari orang tuanya, tapi ada juga yang orang tuanya ternyata negatif. Artinya dari
Pengasuhnya juga. Di antaranya.
Itu ada yang satu yang meninggal umur 1,6 tahun, tapi itu kebetulan juga ada demam berdarahnya.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mencatat hingga 3 Juni 2020 dari 130 anak pasien.
COVID baru 12 anak yang dinyatakan sembuh. Namun keluarga Erik Kurniawan ini membuktikan dengan
Disiplin tinggi protokol kesehatan, optimisme dan dukungan masyarakat.
COVID-19 terutama pada anak bisa disembuhkan. Tim Liputan CNN Indonesia.